Yang harus selalu ada kalau kita siang-siang panas-panas depan rumah.
ada nggak nih di rumah reinhardt ilan natal
Satu lagi minuman khas Indonesia yang masuk list makanan terbaik versi CNN yaitu cendol.
Banget, tapi sayangnya dalam list tersebut cendol ini disebut makanan penutup berasal dari Singapura.
Mungkin jadi cendol.
Karena dari Singapura.
Masa sih? Tapi dulu saya kalau SD depan rumah selalu lewat.
Berarti saya makan makanan Singapura ya kalau emang benar ya. Iya, apalagi kan
Cendol ini memang banyak ditemui di Asia Tenggara Hanum.
Di Indonesia itu apalagi kan.
Iya, ada berbagai varian warnanya juga dengan sebutan yang berbeda.
Nah, tapi sebenarnya dari mana sih sebenarnya si cendol ini berasal?
Berwarna hijau dan bertekstur kenyal dengan kuah santan yang manis, inilah cendol.
Minuman segar ini kembali jadi perbincangan setelah masuk di 50 makanan penutup terbaik dunia versi CNN Travel.
Namun sayangnya dalam list tersebut, cendol disebut sebagai makanan penutup asal Singapura.
Meski dalam keterangannya disebut bahwa cendol Singapura ini ditambahkan kacang merah manis pada penyajiannya.
Padahal cendol telah lama dikenal di Indonesia.
Di Bandung, Jawa Barat.
Pedagang cendol di Jalan Lengkong ini misalnya.
Sudah berjualan puluhan tahun sejak masih dipanggul hingga menjadi gerai saat ini.
Menurut sang penjual, salah satunya cendol yang ia jual saat ini merupakan turunan dari makanan yang serupa.
Namun berbeda bentuk, yaitu dawet, minuman dari Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Penulis buku Jejak Rasa Nusantara, Sejarah Makanan Indonesia, Fadli Rahman menyatakan,
Minuman ini tertulis dalam naskah kuno Kakawin Kresnayana.
Kalau bicara asal-usul cendol, nggak bisa lepas dari leluhurnya, dawet.
Ya, dawet yang merupakan minuman manis khas di wilayah Jawa Tengah.
Nah, dia pertama kali muncul di sebuah naskah kuno, yaitu Kakawin Kresnayana yang ditulis oleh Empu Triguna.
Pada masa abad 12 Masehi dari Kerajaan Kediri di Jawa Timur.
Salah satu wilayah di Jawa Tengah yang terkenal dengan dawetnya ialah Banjarnegara.
Patung pedagang Dawet Ayu menjadi simbol kota yang berada di sebelah barat dataran tinggi Dieng.
Hampir sama dengan es dawet atau es cendol di tempat lain.
Es Dawet Ayu Banjarnegara terbuat dari bahan dasar tepung beras, tepung gelang, santan, dan gula Jawa.
Kalau dari Dawet Ayu Banjarnegara itu dari tepung beras.
Terus tepung sagu, sagu aren, atau bisa dikatakan patigelan, sama daun pandan.
Dan yang kira apa ya, sebagai penikmatnya itu gula Jawa asli.
Gula Jawa dari air kelapa itu.
Perpaduannya kalau dari Dawet Ayu ya itu.
Yang bikin dawet itu lebih menarik.
Selain hijau, dawet juga memiliki lebih banyak variasi warna.
Salah satunya ialah dawet hitam atau dikenal juga dengan dawet ireng.
Dawet ini bisa ditemukan di wilayah Purworejo, Jawa Tengah.
Warna hitam didapatkan dari pewarna alami yaitu tangkai batang padi ketan.
Atau dikenal dengan sebutan merang.
Sedang Pacitan Hitam yang
terus disaring nanti
Terus tadi disaring. Setelah disaring nanti dijemur, nanti terus dikasih ke dicampurin ke dawet relatif sehat.
Ya.
Lainnya apa ya, kan kebanyakan pakai bahan kimia.
Gitu. Nah, ini.
Baik pedagang dawet maupun cendol hingga kini masih mudah dijumpai di banyak daerah.
Manis, segar, serta harganya yang murah.
Membuat minuman ini masih memiliki banyak penggemar.